Selanjutnya hari keempat larangan mudik 2021, pemeriksaan terhadap masyarakat yang melakukan perjalanan baik jarak jauh maupun dekat ini terus dilakukan.
Salah satunya adalah di Jalan MH Thamrin, Cikokol, Tangerang.
Sejumlah bus diarahkan untuk putar balik karena sebagian penumpang tidak memenuhi syarat melakukan perjalanan.
Berikut laporan produser lapangan Clarissa Aradia dan jurnalis foto Daud Thompson.
Salah satu wilayah aglomerasi atau berdekatan dengan wilayah Jakarta.
Dan mengetahui berdasarkan peraturan dari pemerintah maupun juga Satgas COVID-19.
Bahwasanya Jabodetabek merupakan salah satu wilayah aglomerasi yang warganya dilarang untuk melakukan mudik lokal ataupun juga jarak dekat.
Menjelang adanya Hari Raya Idul Fitri, maka pertanggal 6 Mei yang lalu.
Sejumlah petugas gabungan terus-menerus melakukan penyekatan ataupun juga pengecekan.
Dan kalau untuk di kawasan Kota Tangerang, salah satu checkpointnya berada di Jalan MH Thamrin.
Karena jalan ini menuju ke dua gerbang tol.
Yang pertama adalah gerbang tol untuk menuju ke Merak dan yang kedua adalah gerbang tol untuk menuju ke kawasan Jakarta.
Untuk itu pengecekan adanya SIKM atau surat izin keluar masuk ke kawasan Jakarta beserta dengan surat keterangan bebas COVID.
Terus-menerus dilakukan oleh pihak petugas dimulai sejak pukul 8 pagi hingga pukul 11 siang.
Kemudian mereka beristirahat dan dilanjutkan lagi tadi pada pukul 2 siang dan dilanjutkan hingga sore hari ini.
Kemudian tadi kami juga sempat memantau bahwa ada sekitar belasan atau lebih dari 15 unit bus yang diberhentikan.
Meskipun bus ini sudah ada stiker dari Kementerian Perhubungan dan diperkenankan untuk melakukan perjalanan.
Ada sebagian bus yang diarahkan untuk putar balik karena sebagian dari penumpangnya ini tidak melengkapi syarat perjalanan.
Dan oleh karenanya pihak gabungan ini mengarahkan untuk putar balik untuk menurunkan penumpang yang tidak melengkapi syarat perjalanan mereka untuk menuju ke kampung halaman.